Dan untuk mengelaborasinya telah terhubung bersama kami melalui sambungan Zoom dengan Kepala Departemen Pulmonologi dan Ilmu Kedokteran Respirasi Universitas Airlangga, Dr. Isnin Anang Marhana.
Selamat pagi, Dr. Isnin.
Selamat pagi, Mbak. Ya.
Semoga kabar baik, Dr. Isnin.
Dok, bisa dijelaskan seperti apa kerusakan paru yang terjadi pada pasien COVID beserta dampaknya?
Ya, jadi ketika virus masuk ke paru-paru kita, kemudian virus itu mengadakan replikasi di dalam paru-paru kita, kemudian tubuh kita berusaha menolak ya dengan memberikan efek inflamasi lokal.
Dan apabila kondisinya memburuk pasien itu, maka akan berlanjut kepada proses peradangan sistemik ya, dan berlanjut ke arah sepsis.
Apabila kondisinya membaik, ya, ada pembentukan jaringan fibrosis sebagai hasil akhir dari suatu inflamasi.
Jaringan fibrosis inilah yang kita sebut sebagai jaringan parut yang memberikan gambaran restriksi atau paru-paru kita tidak bisa mengembang dengan baik. Dengan gejala klinisnya adalah sesak napas.
Nah, pada pasien-pasien dengan yang sudah sembuh dari COVID, kadang-kadang dia terbentuk jaringan fibrosis paru ini dan
Dengan gejala klinisnya adalah sesak napas yang dirasakan berkepanjangan.
Baik, lalu dok, apa saja gejala-gejala yang perlu diperhatikan untuk mengenali adanya kerusakan pada paru pada pasien COVID-19 ini?
Baik, ini fokus pada pasien-pasien COVID yang sudah pulang ke rumah, ya, yang sudah ada perbaikan atau sudah hasilnya negatif.
Kita perlu mewaspadai gejala-gejala seperti batuk yang berkelanjutan atau bertambah berat.
Dan juga sesak napas. Sesak napasnya itu bisa timbul dengan aktivitas ya, dengan ke kamar mandi, ke ruang keluarga, dari tempat tidur itu bertambah sesak.
Atau bila kondisi sesaknya bertambah berat, meskipun dia tidak melakukan aktivitas apa pun, dia juga masih menderita keluhan sesak napas ini.
Itu yang perlu kita perhatikan untuk pasien-pasien yang sudah keluar dari rumah sakit dan masih ada gejala-gejala respirasi.
Baik, lalu pertolongan pertama ini seharusnya seperti apa jika saat isolasi mandiri pasien merasakan sesak nafas atau ada gejala-gejala lainnya?
Baik, memang ini penting untuk kita ketahui ya. Jadi pasien-pasien yang sudah menjalani isolasi mandiri di rumah, seyogyanya aware atau lebih memperhatikan gejala-gejala respirasi yang timbul.
Ya, seperti tadi batuk atau sesak yang progresif.
Dan apabila kita
Mengalami hal demikian, ada baiknya saya menyarankan kita memiliki suatu alat namanya saturasi oksigen pulse oximeter.
Kita bisa lihat, saya yakin pasien-pasien yang habis dari rumah sakit mesti tahu alat pulse oximeter ini familiar karena tiap hari diperiksa.
Dan seyogyanya memiliki alat tersebut untuk di rumah untuk dilakukan monitoring.
Maka itu salah satu tanda bahwa paru-paru kita sudah tidak bisa memenuhi kewajibannya untuk mensuplai oksigen ke seluruh tubuh.
Maka yang harus kita lakukan adalah ya kita harus mencari oksigen ya untuk menambah jumlah oksigen dalam tubuh kita.
Kemudian kita bisa berkonsultasi kepada petugas medis untuk mengetahui apakah masih terjadi.
COVID ini masih berlanjut prosesnya ataukah terjadi sindroma yang kita sebut long haul COVID itu.
Baik, lalu dok, kerusakan paru-paru diketahui dapat terjadi walaupun kita sudah atau telah sembuh dari COVID-19.
Lalu bagaimana cara mengantisipasinya?
Mana pasien yang bisa paru-parunya membaik dengan sempurna.
Meninggalkan bekas atau mana pasien yang pulang dengan meninggalkan bekas jaringan fibrosis yang luas.
Biasanya itu tergantung dengan derajat komorbid atau penyertanya.
Misalkan faktor lansia atau pasien-pasien dengan penyakit komorbid seperti penyakit jantung, hipertensi, diabetes, seperti itu.
Biasanya kami temui memang pasien-pasien tersebut setelah pulang ada gejala.
Apa namanya, meninggalkan jaringan fibrosis paru-paru dan memang butuh waktu untuk perbaikannya itu.
Demikian. Dan untuk pasien-pasien yang dengan gejala fibrosis paru seperti itu, gejala batuk atau sesak pasca infeksi COVID,
Perlu untuk kita lakukan pelatihan paru-paru yang benar ya.
Kita bisa memeriksakan ke dokter paru atau ke dokter rehabilitasi medik untuk melakukan chest fisioterapi.
Bagaimana cara
Melatih paru-paru kita agar bisa kembali ya, agar bisa kembali dengan fungsi yang lebih baik dan juga mencegah fibrosis paru itu tidak berlanjut dengan masif.
Tidak berlanjut ke paru-paru kita secara luas.
Baik, lalu Dokter Isnin, akhir-akhir ini kan sering ada berita bahwa ada pasien yang sudah menerima vaksin lalu terjangkit COVID-19 lagi.
Lalu bagaimana ini menanggapi hal ini dan apakah pasien tersebut masih harus vaksin lagi?
Iya, menarik. Jadi memang vaksin ini adalah upaya kita agar kita tidak terinfeksi oleh COVID.
Kalaupun kita terinfeksi, dari data penelitian yang ada, gejala yang muncul itu tidak terlalu berat.
Memang ada yang sampai kondisi yang severe atau yang berat, namun persentasenya lebih kecil.
Jadi vaksinasi tetap dibutuhkan ya, apalagi di negara kita sekarang masih.
Sangat kecil presentasinya untuk vaksinasi ini.
Kemudian apabila setelah divaksin kita masih terkena COVID, apakah perlu vaksin ulang?
Sepertinya kita butuh waktu dulu untuk recovery dulu.
Nanti kalau kondisinya sudah baik dan semuanya sudah di Indonesia ini sudah lebih merata vaksinasinya.
Saya pikir boleh untuk kita lakukan vaksinasi berulang.
Tapi kita harus menunggu karena ini masih banyak masyarakat Indonesia yang belum mendapatkan vaksin.
Harus kita memberikan kesempatan bagi mereka yang belum mendapatkan vaksin ini.
Baik dok, terima kasih atas informasi dan juga waktunya bersama kami di After 10 CNN Indonesia.